Aku suapin pakai sendok deh, supaya kamu lebih gampang minumnya.
Dikit-dikit aja ya.
Nah, gitu dong, pelan-pelan aja.
Atau kalau kamu nggak bisa makan, nanti aku minta tolong sama papa untuk pasangin infus lagi untuk kamu.
Itu buat Eyang, sebagai tanda aku sayang banget sama Eyang.
Mawar kuning. Itu artinya aku selalu mikirin Eyang.
Perlu Eyang tahu, begitu aku ketemu Eyang lagi, aku bahagia banget.
Eyang, maafin aku ya.
Selama ini aku selalu ngotot dan nggak ngertiin perasaan Eyang.
Nanti aku akan bantuin Eyang deh untuk ngadain syukuran ini.
Lagian syukuran ini kan untuk menyambut kedatangan.
eang aku selalu ingin tahu aku gak bisa mencoba untuk mencoba
Cari bunga bunga yang paling bagus di kebun.
Kita taruh di dalam rumah, pasti bagus mawar-mawarnya.
Antoni, kamu memang tidak pernah berubah.
Dari dulu kamu selalu paling sayang dan penuh perhatian sama Eyang.
Eyang bersyukur sekali kamu sudah kembali lagi.
Eyang sudah mikir.
Kamu ada di sini, Antoni, di rumah Eyang ini.
Kalau bukan berkat Candy.
Barangkali kamu akan ada di klinik itu terus.
Atau mungkin kamu sudah pindah ke rumah sakit di mana?
Dan Eyang sudah nggak tahu lagi.
Apa yang akan terjadi sama kamu?
Jadi kamu telepon dia ya besok.
Kamu undang dia.
Tapi kamu juga bilang sama dia.
Kalau dia jangan berbuat apa-apa yang jelek.
Jadi, Candy boleh aku undang?
Kamu bilang saja.
Ada syukuran buat kamu.
Jadi kamu ajak dia.
Tapi kamu jangan lupa bilangin dia.
Dia harus berpakaian yang rapi.
Tenang aja, Eyang.
Iya, bubur ini.
Enak gak, Tampan?
aku terlalu repot

Apa jangan-jangan
Sekarang kamu.
Suapin pakai sendok deh, supaya kamu lebih gampang minumnya.
Dikit-dikit aja ya.
Nah, gitu dong, pelan-pelan aja.
Atau kalau kamu nggak bisa makan, nanti aku minta tolong sama papa untuk pasangin infus lagi untuk kamu.
Tapi mendingan kayak gini kan. Jadi kamu bisa latihan.
Supaya anggota tubuh kamu berfungsi dengan baik lagi.
Nanti aku mau minta kursi roda sama papa. Jadi aku bisa bawa kamu keluar. Kamu mau kan?
Aku senang banget deh bisa ketemu sama kamu.
Mudah-mudahan kita jadi teman akrab ya.
Oh iya, aku kan nggak tahu nama kamu yang sebenarnya.
Jadi aku manggil kamu si tampan aja, nggak apa-apa kan?
Lagian, muka kamu tuh ganteng banget kayak pangeran di dongeng-dongeng gitu.
Maksudnya itu apa?
Maksud kamu terserah aku ya?
Wah, walaupun kamu sakit, ternyata kamu hebat juga ya.
Yaudah, sekarang kamu minum susunya lagi ya.
Nah, gitu dong.
Mudah-mudahan kamu cepet sembuh dan tambah kuat ya.
Ya ampun Rani, hari ini kamu tuh kelihatan cantik banget.
Tapi kamu jangan muji-muji loh. Nanti ada yang GR lagi.
Oh, jadi Aldi yang beliin.
Wah, selera kamu oke juga di.
Waduh, Antoni terlalu sibuk kali ya?
Masa dia gak ada waktu buat gabung sama kita?
Iya ya, sibuk banget.
Si Candy sampai dicuekin, ya Ken?
Ya enggak kali. Mungkin sekarang dia tuh lagi konsen, pin buat kata sambutan.
Hadirin sekalian serta seluruh keluarga Ardian yang saya sangat cintai.
Pada hari yang berbahagia ini, ingin saya panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Bahwa telah dikembalikannya cucu kami yang tercinta, Anthony.
Pulang ke rumah ini.
Seperti yang Eyang barusan bilang, saya Antoni udah kembali lagi di sini.
Ya, walaupun saya belum ingat semuanya.
Tapi menurut saya ini suatu keajaiban.
Dan gak lupa saya mengucapkan banyak terima kasih.
Untuk doa-doanya dan semua yang ada di sini.
Terutama untuk Eyang.
Yang nggak berhenti mikirin saya dan berdoa untuk keselamatan saya.

Jangan ngomongin gue diem-diem ya.
Sekarang gue udah lega.
Udah gak ada beban lagi.
Gue udah tahu perasaan gue sendiri.
Gue adalah Anthony.
Seseorang yang sangat menyayangi.
gw juga mau nonton

Kamu cantik banget.

Tapi hari ini kamu tuh jauh lebih cantik ya.
Ah, bohong aja kamu.
Mentang-mentang bajunya kamu yang beliin kan, makanya aku dibilang cantik.
Bilang aja kamu muji diri sendiri kamu.
Ran, Ran, dipuji salah, nggak dipuji ngambek.
Ran, Di.
Kok kamu tahu ada acara di sini?
Tadi Tante Elva yang kasih tahu.
Candy-nya ada, Ran?
Eh, Ter, lu mau ngapain lagi sih?
Lu mau nyari ribut lagi?
Lu jangan macem-macem ya.
Hari ini acaranya Antoni.
Kalau lo emang mau datang, mau ngancurin acaranya Antoni.
Gue gak segan-segan ngusir lo sekarang juga.
Santai dong, Di, santai.
Gue tuh ke sini bukan mau nyari ribut.
Gue ke sini tuh mau minta maaf sama Candy.
Dan juga sama Antoni.
Candy di dalam. Yaudah yuk aku anterin.
Ran, Ran.
Antoni, aku tuh sampai sekarang masih kaget loh.
Kok Eyang mau yang ngundang aku?
Loh, kok kamu malah kaget?
Justru ini hal yang wajar dong.
Kamu kan malaikat penolongku, Ken.
Justru kehadiran kamu di sini penting banget.
Eh, tapi kamu lihat deh.
Ruangan ini tuh jadi bagus banget ya.
Ini semua pasti hasil dekorasi kamu.
Iya, soalnya lagi musim sih.
Lagian Eyang setuju kok.
Kok kamu bisa di sini sih?
Tadi aku ke rumah mama.
Kata mama, kamu ada acara di sini.
Bisa kita ngomong sebentar, Ken?
Aduh, gimana ya, Ter ya?
Rani, mau aku tunjukin mawar kuning nggak?
Hah? Mawar kuning? Yaudah deh.
Eh,
Kita ngomongin.
Enak.
Sampai jumpa.